Alasan lagi. Cepat kerja. Baik, Ustaz. Cepat.
Verdomme, wat is hier aan de hand allemaal?
Untung aja aku sama Ali berhasil kabur. Kalau enggak, ih, nggak tahu deh gimana.
Ih, serem cerita kamu. Iya, serem banget.
Eh, Rafa, nggak sopan nunjuk-nunjuk orang kayak gitu. Maaf ya Oma, ini anak saya barusan udah nggak.
Sopan nunjuk Oma. Oma kok keluar malam-malam sendirian? Nanti masuk angin loh.
Mamanya diem aja. Rafa, tapi kalau ada orang tua Rafa nggak boleh nunjuk-nunjuk gitu ya.
Gak sopan. Mami kan selalu ajarin Rafa untuk sopan. Tuh kan Rafa nunjuk lagi. Gak boleh gitu, Rafa.
Iya ya, Oma kok melayang ya? Ih, hebat banget. Wow, magic.
Gak apa-apa, Rafa. Mami penasaran itu dia bisa terbang.
Itu hebat. Iya. Oma, hati-hati Oma. Eh, Oma. Ayo, cepetan. Iya, Rafa, Rafa.
Mami, tadi siang kan Feli sama Kak Alfi juga lihat hantu penunggu rumah Belanda. Rafa.
Mami mah nggak percaya sama hantu-hantuan. Tapi gini deh, biar Rafa juga tenang, Mami cari Pak Rete ya.

Di sini, Mi? Iya, Mami cuma sebentar kok. Mami cuma mau nganterin jahitannya Bu Messi. Gak enak soalnya udah janji.
Tapi kok sepi sini? Iya ya Rafa, mudah-mudahan aja Bu Mesinya ada ya Rafa. Padahal tadi
Mami tuh udah janjian loh. Ih, Ibu Ranti, masa ngeliat aku aja sampai begitu?
Emang gak kenal apa suara saya?
Bu Messi ngagetin aja.
Ngapain sih pakai begituan?
Gak pakai gituan aja udah nyeremin.
Ibu Ranti ngapain sih malam-malam keluar?
Aduh, Bu Messi lupa ya?
Saya teh kan mau nganterin jahitannya Bu Messi.
Aduh, nanti rontok deh nih.
Tante, kenapa mama keluar dari rumah? Kan udah gelap banget.
Tante itu mau beli macam pok pok eh pok.
Kehabisan jadi tante keluar dia di rumah.
Lagian Bu Messi keluar rumah pakai kayak begituan.
Nakut nakutin orang aja.
Hai Bu Ranti, kan kita udah mau tidur lagi maskeran.
Jadi ya keluar apa adanya.
Tante, tadi Rafa bisa lihat Oma Belanda, Tante.
Bisa gak biasa aja, biasa aja.
Kamu kok kaget sih, Bu Ranti?
Berarti kalau Bu Ranti nggak percaya nanti bakal digerayangin.
Saya juga tadi emang lihat.
Tapi gak percaya sama yang gitu gituan.
Makanya besok saya mau ketemu Pak Rete.
Saya mau ceritain biar Pak Rete cari solusinya.
Masa kita mau dihantuin terus?
Gitu kan?
Udah Bu Messi.
Kelamaan di sini nih jahitannya Bu Messi.
Tangannya jangan digitu-gituin atuh. Ih.
Ya udah tuh Bu Messi.
Itu jahitannya jangan lupa dibayar ya.
Hati-hati ya, perasaan saya nggak enak.
Itu yang gak enak.
Malah ngomong kita yang gak enak.

siapa nunggu perang erika gopi
Ada aku.
Bundanya, Li. Aku takut.
Udah yuk, kita samperin.
Tapi aku takut, Li.
Udah tenang aja.
Kan ada aku.
Untuk kita selamat dari oma galak.
Kalian ngumpet dari siapa?
Kalau Mr. Ro tidak bisa menemukan solusi untuk hal ini.
Lebih baik kita berhenti bekerja.
Daripada nyawa kita terancam sama hantu penghuni rumah ini.
Ya, saya setuju.
Hari ini para pekerja tidak mau bekerja, Mister.
Aku
Pak Mandor, jangan bikin keputusan sendiri ya.
Ini tidak sesuai perjanjian kita.
Saya bisa rugi waktu dan rugi tenaga.
Kalau kerja kalian seperti ini.
Tapi setelah kejadian.
Kecelakaan yang menimpa saudara Jamal.
Para pekerja tidak mau lagi bekerja di rumah Belanda ini.
Karena ada yang ganggu.
Nggak ada apa-apa kan?
Sekarang tidak usah alasan lagi.
Domme, wat is hier aan de hand allemaal?
Untung aja aku sama Ali berhasil kabur.
Ih, nggak tahu deh gimana.
Serem cerita kamu.
Dia serem banget.
Kalau makan coklat itu.
Kita dengar cerita serem kan?
Kita nguras tenaga.
Coklat nambah energi.
Aku kan juga butuh energi.
Jangan ambil coklat aku dong.
Kan aku cuma bantuin kamu.
Ngabisin coklat kamu.
Sakit gitu mau.
Udah, udah, udah.
Aku lanjutin ya.
Aku tuh sebenarnya masih mau ke sana tau.
Aku makin penasaran.
Mau pengen ke sana lagi?
Sepeda kita kan lagi rusak.
Kan jauh kalau jalan ke sana.